Pemindahan ibu kota negara sudah ketok palu.
Bahkan Presiden Joko Widodo mempertegas lokasi pasti yang selama ini menjadi teka-teki.
Meski begitu, pro kontra terus bergulir.
Jaminan pemerataan pembangunan serta manfaat perekonomian bagi bangsa ini menjadi narasi yang mengembirakan.
Namun di sisi lain, kajian penolakan muncul dengan alasan lingkungan.
Hingga untung rugi bagi daerah baru hingga potensi membebani anggaran negara.
Inilah yang menjadi fokus kita malam ini.
Saya Ferdi Ilyas, Anda menyaksikan CNN Indonesia Prime News.
Presiden Joko Widodo siang ini menyatakan lokasi ibu kota baru terletak di wilayah Kalimantan Timur.
Tepatnya di dua kabupaten yakni Kutai Kartanegara dan Penajam Paser Utara.
Dalam kesempatan tersebut, Joko Widodo memaparkan 5 faktor utama pemilihan Kutai Kartanegara.
Dan Penajam Paser Utara sebagai calon ibu kota baru.
Hasil kajian-kajian tersebut menyimpulkan bahwa lokasi ibu kota baru yang paling ideal adalah.
Penajam Paser Utara.
Dan sebagian di
Kabupaten Kutai Kartanegara.
Provinsi Kalimantan Timur.
Ada pertanyaan, kenapa di Kaltim?
Risiko bencana minimal.
Lokasinya yang strategis.
Berada di tengah-tengah Indonesia.
Berdekatan dengan wilayah perkotaan yang sudah berkembang.
Yaitu Balikpapan dan Samarinda.
Telah memiliki infrastruktur yang relatif lengkap. Dan yang kelima,
yang keempat telah memiliki infrastruktur yang relatif lengkap dengan kota yang baru ini
yang keempat telah memiliki infrastruktur yang relatif lengkap dengan kota yang baru ini
Seluas 180.
dan yang kelima
telah tersedia lahan
yang dikuasai pemerintah
Ibu kota negara akan dipindah ke Kalimantan Timur.
Presiden Joko Widodo menyatakan.
Posisi Jakarta akan menjadi pusat bisnis.
Perdagangan berskala regional dan internasional.
Presiden juga menyatakan.
Akan tetap melanjutkan pembangunan Jakarta.
Menjadi pusat bisnis berskala internasional.
Dengan anggaran sebesar 571 triliun rupiah.

Jakarta akan tetap menjadi prioritas pembangunan.
Dan terus dikembangkan menjadi kota bisnis.
Dan pusat jasa.
Berskala regional dan global.
Dan rencana Pemprov DKI Jakarta.
Yang dianggarkan sebesar
Tetap terus dijalankan.
Dan pembahasannya sudah pada level teknis.
Bupati Penajam Paser Utara.
Menyambut dengan sukacita terpilihnya.
Penajam Pasar Utara dan Kutai Kartanegara.
Sebagai ibu kota negara.
Abdul Ghafur Masud berharap dengan ditunjuknya.
Sebagai ibu kota.
Penajam Paser Utara bisa semakin maju.
adanya memang di pulau kalimantan
Katakan bahwa poros kekuatan maritim itu adanya memang di
Penajam Paser Utara.
Dan ini yang saya dengar.
Dari kebijakan Bappenas.
Lain-lain melahirkan.
Dan pada hari ini.
Tadi diumumkan bahwa
Penajam Paser Utara.
Ditunjuk sebagai ibu kota.
Dan di sampingnya itu nanti.
Berdekatan dengan wilayah Kutai Kartanegara.
Yang sudah disiapkan.
Kami sudah siapin.
Bahkan hari ini.
Mungkin besok kami sudah siapin lahannya.
Jadi di mana titiknya.
kami sudah siapkan
Kami akan juga berkomunikasi.
Kepada pemerintah pusat.
Tentunya juga Bapak Presiden.
Di mana yang akan dibangun.
Presiden Joko Widodo mengumumkan.
Pemindahan ibu kota ke Kalimantan Timur.
Fraksi partai di DPR meminta.
Pemerintah mengajukan rancangan undang-undang ibu kota.
Sebagai landasan hukum bagi rencana tersebut.
Ketua Fraksi P3.
Arsul Sani menegaskan partainya.
Mendukung keputusan pemerintah.
Memindahkan ibu kota negara.
Namun Arsul meminta pemerintah.
Mengajukan RUU pemindahan ibu kota.
Sebagai landasan hukum.
Sementara Wakil Ketua Komisi 2.
Mardani Alisera menilai.
Prosedur yang diambil pemerintah salah.
Seharusnya pemerintah merevisi 4 undang-undang.
Dan mengajukan dua RUU baru kepada DPR.
Namun Sekjen Nasdem Joni Plate.
Membela langkah pemerintah.
Yang dinilai telah merencanakan.
Landasan hukum atas pemindahan ibu kota baru.
Karena kan proses pemindahan ibu kota itu kan akan lama. Ya.
Kalau ada undang-undangnya.
Maka kan ini nanti mengikat siapa pun.
Termasuk DPR periode mendatang.
Maupun presiden periode mendatang.
Kalau tanpa katakanlah satu landasan undang-undang.
Takutnya nanti sudah berjalan di tengah jalan.
Dan kemudian katakanlah presiden berikutnya.
Kemudian berubah pikiran.
Artinya P3 setuju.
Kalau misalnya sebaiknya ada landasan hukum betul berupa
Ada landasan hukumnya yang proper lah.
Dalam bentuk undang-undang terutama.
Bahwa ini kemudian menjadi.
Baik eksekutif maupun legislatif.
Pemindahan ibu kota itu bukan domainnya.
Ini domain bersama eksekutif dengan legislatif.
Pemindahan ibu kota bukan urusan presiden saja.

ini domen yang terlibat
Hasil kajian kami secara yuridis.
Ada 6 undang-undang yang harus segera diajukan. 4.
Bentuknya revisi.
Lalu bagaimana kesiapan Provinsi Kalimantan Timur?
Usai ditunjuk Jokowi sebagai wilayah ibu kota baru.
Sudah ada Gubernur Kalimantan Timur,
Melalui sambungan telepon.
Selamat malam Pak Isran.
Selamat malam, Ferdi.
Ya, Pak Gubernur, kita semua mengucapkan selamat.
Kepada Kalimantan.
Kalimantan Timur sudah ditunjuk sebagai
Ibu kota baru untuk pemerintahan.
Besok sudah mulai bekerja, Pak.
Persiapan langkah awal untuk.
Langkah besar yang akan diwujudkan nanti.
Ya, jadi kita.
Merasa bangga dan bahagia.
Seluruh masyarakat Kalimantan Timur.
Bukan hanya masyarakat Kalimantan Timur.
Tapi masyarakat yang ada di seluruh Kalimantan.
Akan memiliki rasa yang sama.
Dan mulai hari ini sampai seterusnya.
Kita terus melakukan koordinasi.
Dengan berbagai pihak.
Kalau dengan daerah itu.
Saya akan berkoordinasi dengan para
Wali Kota Balikpapan dan Wali Kota Samarinda.
Dan dua bupati.
Bupati Kutai Kartanegara dan Bupati.
Penajam Pasir Utara.
Dan untuk melakukan.
Bagaimana kita mengantisipasi.
Dan melakukan koordinasi.
Masuk dalam wilayah bagian dari koordinasi.
Yang dikoordinir oleh pusat.
Di berbagai macam.
Kepentingan dan persoalan yang dihadapi.
Dan diperlukan.
Untuk mempersiapkan ini.
Tentu masyarakat Kalimantan Timur.
Akan ikut serta terlibat.
Bisa dikasih bocoran sedikit.
Lokasi tepatnya nanti.
Di mana pembangunan awal ini akan dilakukan?
Jadi kawasannya itu ada di.
Kabupaten Kutai Kartanegara.
Dan Kabupaten Penajam Pasir Utara.
Kawasan ini adalah.
Atau lahan negara.
Kemudian kawasan ini.
Di dua kabupaten ini.
Adalah kawasan yang
Dan mungkin menurut.
Kajian pusat itu adalah.
Dia memiliki daya dukung yang sesuai.
Dengan atas kebutuhan.
Rencana daripada sebuah ibu kota negara.
Jadi saya kira kawasan ini adalah.
Kawasan yang memang.
Sudah dilakukan kajian oleh.
Tim pemerintah pusat.
Bapak Presiden melalui.
Kementerian kementerian terkait terutama.
Kementerian Perencanaan Pembangunan Nasional.
Dan kementerian-kementerian lain.
Termasuk Kementerian.
PUPR, Kementerian Lingkungan dan Kehutanan.
Kementerian Perhubungan dan lain sebagainya. Ya.
Pak Gubernur, ini kan.
Pemindahan ibu kota.
Begitu ke Kalimantan.
Yang juga masuk nanti.
Apakah ini juga sudah dipersiapkan?
Local wisdom di sana juga tidak.
Tergerus dengan pembangunan pembangunan.
Yang akan dilakukan.
Dan apa kesiapan.
Pemerintah daerah setempat.
Untuk hal hal seperti ini, Pak?
Menggerus persoalan kegiatan pembangunan.
Justru dengan adanya.
Kegiatan pembangunan infrastruktur.
Fasilitas ibu kota itu.
Malah justru meningkatkan daripada.
Jadi tidak ada yang tergerus.
Tidak ada yang merasa dikurangi.
Kenapa? Di sana juga secara adat.
Di sana itu tidak terlalu dominan.
Kenapa? Karena terdiri dari heterogen.
Jadi berbagai macam suku.
Anak suku bangsa ada di sana.
Jadi sana menjadi keseimbangan.
Terbentuk dan terjadi di wilayah.
Rencana ibu kota.
Yang ditetapkan oleh pemerintah pusat ini.
Berarti memang tidak ada.
Kekhawatiran bahwa kemudian.
Dari sisi sosial budaya.
Warga Kaltim ini menerima pendatang baru.
Ini tidak ada masalah begitu ya Pak?
Tidak. Jadi oleh sebab itulah pentingnya koordinasi.
Gubernur dengan dua wali kota.
Gubernur dengan dua bupati.
Mengantisipasi kemungkinan terjadinya.
Urbanisasi dan migrasi penduduk.
Baik dari penduduk yang berasal dari
Atau di Kalimantan secara keseluruhan.
Maupun penduduk-penduduk atau pendatang.
Dari luar Kalimantan.
Jadi ini saya kira ini dilakukan.
Dan harus dilakukan sebuah koordinasi.
Untuk mengantisipasi dan.
Bagaimana cara penampungan.
Sebuah imigrasi dan sebuah urbanisasi.
Atau sebagai ibu kota tersebut.
Berarti memang ini sudah ada.
Diskusi begitu dan duduk bersama.
Dengan tokoh adat.
Dengan perwakilan masyarakat.
Untuk kemudian membicarakan tentang.
Rencana ini ya, Pak Gubernur ya?
Dan memang terus terang aja.
Karena di sana itu tidak ada.
Adat yang mendominasi sebuah.
Atau misalnya komunitas.
Jadi di sana itu di berbagai macam.
Penduduk pendatang semua.
Jadi terjadi heterogenitas.
Daripada semua penduduk.
Jadi tidak ada mendominasi sebuah kelompok tertentu.
Jadi di sana ada keseimbangan.
Sebagai masyarakat atau komunitas yang heterogen.
Jadi itu sudah otomatis dia.
Dan mereka sangat gembira.
Bahwa kawasan Kalimantan Timur itu.
Dan tidak ada satupun sampai saat sekarang ini yang.
Yang bernada atau misalnya.
Yang berindikasi menolak.
Rencana pemindahan ibu kota baru itu.
Pak Gubernur, ini kan.
Pembangunan ini tentu harus.
Menyentuh seluruh aspek.
Khususnya terhadap warga.
Lokal. Bagaimana kemudian?
Strateginya semua ikut terlibat dalam hal.
Ya, saya sudah sampaikan kepada seluruh masyarakat.
Agar bersiap siap untuk memanfaatkan.
Bagaimana masyarakat Kalimantan Timur.
Untuk ikut berpartisipasi.
Di dalam kegiatan pembangunan.
Dan kegiatan-kegiatan yang.
Melibatkan semua seluruh masyarakat.
Yang ada di Kalimantan Timur itu.
Termasuk juga nanti ada aturan baru.
Mungkin misalnya tentang aturan jual beli tanah.
Tidak ada yang mengatur.
Untuk 2023.
Yang pasti di sana akan terjadi.
Yang namanya adalah penataan kawasan khusus.
Jadi itu orang tidak akan mungkin.
Bisa memperjualbelikan lahan-lahan milik negara.
Lahan yang diusahakan.
Di atas milik negara itu.
Tentu itu ada konsekuensi biaya.
Atau relokasi atau penataan.
Dan sosialisasinya ini sudah sampai ke masyarakat ya Pak ya?
Kalau di kawasan itu sudah.
Jadi tidak mengganggu.
Apa himbauan Pak terhadap masyarakat Kaltim khususnya?
Dengan adanya kabar baik ini.
Menyongsong era baru di Kalimantan Timur.
Yang memang untuk pemerataan pembangunan ini.
Ulangi tadi apa tadi?
Suaranya agak putus-putus.
Bagaimana kemudian himbauan?
Atau semacam semangat.
Yang ingin disampaikan kepada masyarakat.
Supaya semua masyarakat.
Semua komponen masyarakat.
Supaya melakukan dukungan ya.
Memberikan support kepada pemerintah.
Dan support kepada rencana pembangunan itu.
Dan sampai sekarang ini.
Alhamdulillah tidak ada yang.
Kembali lagi saya katakan tidak ada yang menantang.
Tidak ada yang.
Menolak atas permintaan itu.
Jadi mereka semua setuju berarti.
Mereka pasti mendukung.
Atas rencana pemindahan ibu kota baru tersebut.
Gubernur Kalimantan Timur.
Yang sudah berbincang dan mengkonfirmasi.
Tentang bagaimana kemudian.
Kesiapan dari Provinsi Kalimantan Timur.
Dengan keputusan Presiden.
Yang menetapkan Kalimantan Timur.
Sebagai ibu kota baru.
Bagi negara ini.
Dan bagaimanakah tanggapan anggota DPR?
Terkait rencana pemindahan ibu kota negara.